Kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
4 tahun setelah mendeklarasikan diri akan menjadi negara cerdas atau smart nation.
Pemerintah Singapura kini berupaya menerapkan kemajuan teknologi di kawasan wisata.
Proyek pertama justru di kawasan wisata tradisional dan warisan budaya.
Sejak November tahun lalu, pemerintah Singapura mengajak pelaku usaha di Kampung Glam bertransformasi ke dunia digital.
Pada tahap pertama, pemerintah Singapura ingin seluruh produk di Kampung Glam tersedia dalam layanan digital.
Kampung Glam adalah sebuah kawasan wisata di kota Singapura yang kaya dengan budaya Melayu dan Timur Tengah.
Kawasan ini merupakan cagar budaya yang dilindungi oleh pemerintah setempat.
Terdapat berbagai macam toko dari makanan, pakaian, hingga cenderamata di salah satu kawasan tertua di Singapura.
Upaya digitalisasi ekonomi ini tidak mudah.
Well, there's a wide variety of merchants in Kampung Gelam. Some are more digitally savvy, so it's easier for them to understand and appreciate the benefits.
But for the more traditional merchants, then we together with the stakeholders, we need to spend more time to educate them and to convince them to come on board the journey with us. Yeah.
Dari sekitar 600 pelaku usaha yang berada di Kampung Glam, baru 150 pedagang yang tertarik dengan inisiatif pemerintah Singapura ini.
Sebagian pedagang tradisional Kampung Glam beralasan belum terbiasa dengan dunia digital.
Tapi pedagang yang sudah beralih ke dunia digital mulai merasakan manfaatnya.
Actually, the main thing that has improved is actually the sales.
With the app, it actually
Helps more customers to order more food. And.
At the ease, and at the same time, it also helps them to provide feedback to the restaurant.
And also we have the data that we collect that we can do marketing.
Meski belum semua pedagang ikut serta, pemerintah Singapura tetap akan melanjutkan proyek digitalisasi di Kampung Gelam tahap kedua.
Tujuannya agar pengalaman wisata.
Di Kampung Glam semakin kaya dan menyenangkan.
Penerapan kemajuan teknologi juga akan dilakukan di kawasan wisata lainnya di Singapura.
Edi Jan, Singapura.